Siapa di antara kalian yang jadi wakil keperluan administrasi Rumah Sakit Putri?
Karena saya yang tahu kronologi kecelakaannya gimana.
Karena saya yang bawa Putri ke sini.
Saya yang jadi penjaminnya.
Saya yang akan jadi jaminannya, Sus.
Lo gak berhak jadi penjaminnya.
Lo tau kan ini semua karena siapa?
Yang ajak Putri jalan-jalan siapa?
Yang parkir deket billboard siapa?
Lo ke rumah sakit Tiara Medica sekarang.
Bawa mobil gue ke sini.
Gue tunggu di depan.
Lo bener-bener ya.
Lo tuh mikir gak sih?
Lu masih berani datang ke sini?
Gue gak mau ribut sama lo.
Gue gak akan biarin lo deketin Putri lagi.
Lo gak bisa jagain dia.
Lo gak ada hak buat ngatur gue.
Lo mikir gak sih?
Putri itu kayak gini gara-gara siapa?
Semua gara-gara.

Lo gak tau apa-apa.
Mending lo diam.
Lo mendingan pulang dari sini.
Gue gak mau ribut di sini.
Cabut.
Stop.
Stop! Kalian.
Jangan ribut di sini.
Ini rumah sakit.
ini rumah sakit
Tinju.
Syukurlah kalau kamu sudah siuman.
Itu karena badan kamu kejatuhan benda yang sangat berat.
Dari hasil rontgen menunjukkan.
Kalau tangan tulang kanan kamu retak.
Untuk itu, kamu harus dirawat lebih lanjut.
Saran saya, sebaiknya kamu banyak istirahat dan jangan banyak bergerak.
Oh ya, apakah ada keluhan lain selain badan kamu yang sakit?
Dada saya sakit, Dok.
Baiklah, kami akan melakukan general check up.
Supaya kami bisa menangani kamu yang terbaik.
Siapa yang bawa saya ke sini?
Tadi ambulan yang bawa ke sini, tapi ada teman kamu laki-laki.
Jangan bilang ibu.
Gimana keadaannya si Us?
Gimana keadaannya Putri?
Putri udah siuman.
Tapi dia masih perlu istirahat dan dirawat secara intensif.
Tolong jangan diganggu ya.
Tapi saya mulai keadaannya, dok.
Saya juga, Dok.
Tapi setelah pasien dipindahkan ke ruang rawat.
Saya permisi dulu.
Tadi Putri juga titip pesan.
Supaya kamu tidak memberitahukan soal kecelakaan ini ke ibunya.
Gue kan udah terlanjur bilang ke ibu.
Kalau usus goreng tahu.
Dia pasti ngamuk ke gue.
Saya nggak akan bilang ke ibunya Putri.
Siapa di antara kalian?
Yang jadi wakil keperluan administrasi Rumah Sakit Putri.
Karena saya yang tahu kronologi kecelakaannya gimana.
Karena saya yang bawa Putri ke sini.
Saya yang jadi penjaminnya.
Saya yang akan jadi jaminannya, Sus.
Lo gak berhak jadi penjaminnya.
Lo tau kan ini semua karena siapa?
Yang ngajak Putri jalan-jalan.
Yang parkir deket billboard siapa?
Dan musibah gak ada yang tahu.
Dan gue bakal tetap tanggung jawab.
Kalian bisa bikin pasien keganggu kalau kalian ribut di sini.
Kalau saya boleh tahu, Bu.
Sebenarnya apa yang terjadi sama anak ibu?
Saya belum tahu tepatnya, Pak.
Tadi teman anak saya telpon.
Dia ngasih tahu kalau.
Kalau anak saya kecelakaan.
Dan saya belum tahu keadaan anak saya seperti apa sekarang.
Ternyata benar kata Lydia.
Kalau Nawang itu hanya fokus sama anaknya.
Saya pernah kehilangan.
Dan saya nggak siap kalau itu kejadian lagi.
Ya, Bu Nawang nggak usah terlalu panik ya.
Sebentar lagi juga kita sampai di rumah sakit.
Kehilangan suami saya waktu itu.
Itu menghancurkan hati saya, Pak.
Karena saya merasa kehilangan pegangan hidup.
Rasanya berat sekali saya harus membesarkan anak saya.
Karena kami juga kehilangan semua aset kami.
Kalau Bapak memang masih ada urusan, nggak.
Busa nggak apa-apa, Pak? Nggak apa-apa, Bu. Saya masih ada waktu 20 menit lagi sebelum meeting mulai. Oh gitu. Yaudah, mari Pak. Halo, Pak? Iya. Oh, Bapak udah di sana. Saya kira meetingnya masih 20 menit lagi, Pak.
Kalau gitu saya ke sana sekarang, Pak.
Bu Nawang, mohon maaf, saya nggak bisa ikut Ibu ke dalam sekarang.
Kebetulan klien saya sudah nunggu.
Mungkin lain kali saya jenguk anak ibu.
Ini sekedar untuk pegangan kalau ibu perlu untuk apa-apa nanti.
Saya nggak bisa terima ini.
Selama ini Bapak udah terlalu banyak nolongin saya, Pak.
Saya ngerti sih niat Bapak baik.
Tapi saya mohon doanya aja supaya anak saya cepat sembuh ya, Pak.
Ya, permisi, Pak.
Aku nggak bisa goyah sama perkataan Nawang tadi.
Jangan sampai apa yang dia bilang untuk pengaruhin perasaan aku.
Untuk datang.
Cuman ini.
Saya tahu. Tapi

Kayak bener-bener gak sengaja.
Apa jangan-jangan dia kena masalah lagi sama bokapnya?
Apa gue tanya pangeran ke mereka aja ya?
Siapa tahu pangeran tahu tentang Putri.
Tapi males banget berurusan sama dead flowers.
Yang penting kan lo lakuin ini buat Putri.
Tumben banget lo nyari pangeran.
Nah, lu pasti pura-pura nanyain pangeran kan?
Gue gak ada waktu buat ngeladenin lo.
Lagian gue tanya pangeran karena gue pengen tahu Putri itu di mana.
Emang Putri.
putri gak masuk kuliah
Macet.
Putri gak masuk kuliah.

Gue telepon juga gak bisa dihubungin.
Pangeran juga gak masuk kampus.
Dan juga susah dihubungin.
Ya, main cabut-cabutan deh.
Apa mungkin ya Putri lagi sama pangeran sekarang?
Mungkin aja sih.
Pangeran di mana ya?
Kok dari tadi gue cari-cari nggak ada sih?
Apa jangan-jangan dia nggak masuk kuliah?
Tapi kok dia gak ngabarin gue ya?
Gue jadi khawatir deh.
Palingan juga dia cabut gara-gara bosen.
Vanya, kalau misalnya pangeran cabut,
Pasti dua orang ini juga ikutan cabut.
Buktinya mereka rajin tuh ikut kelas pagi.
Gue jadi capek deh nyari-nyari pangeran terus.
Makanya berhenti Mel cari-cari pangeran terus.
Kenapa nggak berpikir untuk lebih peduli sama orang yang juga peduli sama lo?
Supaya lo gak capek sendiri.
Gue gak apa-apa kok capek. Namanya juga cinta.
Kalau gitu gue nanya Om Alex aja deh.